Bus listrik buatan dalam negeri akan digunakan oleh PT Angkasa Pura II.
Sebagai kendaraan shuttle bus bagi penumpang setelah dilakukannya penandatanganan kerjasama.
Rencananya bus pabrikan Magelang, Jawa Tengah ini akan digunakan di bandara-bandara berskala internasional di Indonesia.
PT Mobil Anak Bangsa yang merupakan produsen otomotif tanah air.
Melakukan penandatanganan kerjasama dengan PT Angkasa Pura II.
Terkait penggunaan mobil-mobil bus listrik yang dibuat untuk kendaraan operasional shuttle bus bandara.
Yang digunakan di lingkungan bandara di Indonesia.
Sedikitnya 150 bus listrik ini akan mulai digunakan pada pertengahan tahun 2018 mendatang.
Dan dimulai dengan sekitar 30 unit di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Untuk tahap awal.
Bagi bangsa Indonesia karena bisa mewujudkan sebuah impian kita bersama, saya pikir ya.
Ini secara teknologi kita sudah menguasai karena proses transfer of technology.
Dan transfer of knowledge-nya sudah saya lakukan beberapa saat yang lalu.
Sehingga anak-anak ini sudah bisa mengawal mandiri untuk bisa menjalankan mobil anak bangsa ini.